Hampir 5.500 calon penumpang memadati stasiun Depok Baru.
Sejak pukul 4 hingga 8 pada Jumat pagi.
Sekitar 30 petugas gabungan dari PT KCI dan TNI Polri.
Mengatur antrean calon penumpang di pintu masuk, ruang tunggu, dan peron.
Selama PSBB transisi DKI Jakarta fase kedua,
PT KCI tetap mengoperasikan 892 perjalanan KRL setiap hari.
Pelanggan KRL diimbau tetap menerapkan sejumlah aturan.
Salah satunya selalu mengenakan masker dan menjaga jarak aman.
Ketika berada di stasiun dan kereta.
Jumlah penumpang dibatasi maksimal 74 orang per kereta.
Sementara kereta datang setiap 5 menit. Selama PSBB ini sih jadi lebih kayak, karena pemerintah kan juga.
kita sadar diri saja untuk melakukan perjalanan ini
Kita juga mengikuti protokol kesehatan dari yang kita mengikuti dari pemerintah.